Di tengah gempuran tak henti dari tentara Rusia,
Pasangan Dmytro Shibalov dan Anna Parasiuk tetap melangsungkan pernikahan.
Pasangan ini menikah pada Jumat waktu setempat di kantor catatan sipil yang berada di Kiev.
Lamaran dilakukan oleh Dmytro 2 bulan sebelum invasi Rusia ke Ukraina.
Awalnya mereka berencana untuk menikah pada musim panas tahun ini.
Namun melihat situasi yang terjadi, mereka memutuskan untuk memajukan pernikahan. Зустрілись у 2015-му в Донецьку, коли була така сама ситуація. Коли вирішили одружитися, це 2022, це Київ, це та сама ситуація. Тепер нам страшно подумати, що буде, коли будуть народжуватися наші.
Діти. Dimitro dan Nana sama-sama bekerja sebagai relawan di sebuah organisasi kemanusiaan.
Meski situasi tidak kondusif, mereka memutuskan untuk tetap tinggal di kota Kiev.
Tak berbeda jauh dengan pasangan Dimitro dan Ana.
Ada pasangan Sviatoslav Fursin dan Yarina Arieva.
Keduanya menikah pada hari pertama invasi Rusia ke Ukraina.
Pasangan ini bahkan memutuskan untuk terjun ke medan perang.
Here, I have friends here, I have my home, my family, my beloved people here. So I didn't have any other choice, just I have to protect it. Keduanya merasa tidak punya pilihan selain membantu mempertahankan dan melindungi tanah air mereka.